Petugas Satpol PP Kecamatan Koja, Jakarta Utara terpaksa membubarkan pesta pernikahan.
Yang digelar di sebuah gedung karena melanggar protokol kesehatan.
Para tamu undangan diminta membubarkan diri karena menimbulkan kerumunan.
Gedung tersebut juga ternyata belum memiliki izin dari Dinas Pariwisata DKI.
Untuk tempat acara resepsi pernikahan.
Selain membubarkan pesta pernikahan, petugas juga memberikan sanksi kepada toko yang melanggar jam operasional.
Operasi penertiban ini juga menemukan kafe-kafe yang masih melayani makan di tempat di atas jam 7 malam.
Malam hari ini kita melaksanakan kegiatan pengawasan dan penindakan tempat-tempat atau lokasi kerumunan.
Adapun kita ke tempat rumah makan yang melewati jam batas yang ditentukan.
Di dalam keputusan Kepala Dinas Pariwisata diperbolehkan dine-in itu sampai di jam 19 atau jam 7 malam.
Sekarang ini Ngawi diberlakukan PPKM.
Di Ngawi, Jawa Timur, sebuah pesta pernikahan juga terpaksa dibubarkan polisi.
Pembubaran dilakukan karena acara pernikahan tersebut dianggap menimbulkan kerumunan.
Para tamu undangan tidak bisa berbuat banyak ketika seorang anggota polisi menggunakan pengeras suara.
Meminta semua undangan untuk pulang.
Termasuk mereka yang tengah menikmati hidangan resepsi. Kapolres Ngawi AKBP I Wayan Winaya menyatakan pihaknya menerima
pembuatan pernikahan juga terpaksa dibubarkan polisi
Pertama, kemudian berikutnya adalah menghentikan kegiatannya.
Dari pengakuan pemilik rumah,
Pesta tersebut tidak memiliki izin.
Dari Satgas Penanganan COVID-19.
Baik di tingkat kecamatan maupun kabupaten.
Tim Liputan CNN Indonesia.